Dalam kunjungannya ke kawasan Hulu Citarum di Situ Cisanti, Kecamatan Kertasari, Kabupaten Bandung, Jawa Barat, Presiden Joko Widodo didampingi oleh Menteri Lingkungan Hidup Siti Nurbaya, Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan, Pangdam 3 Siliwangi Majen Doni Monardo, dan Kapolda Jawa Barat Irjen Pol Agung Maryoto.
Dalam kesempatan tersebut, Jokowi juga menanam pohon endemik Jawa Barat berjenis manglid.
Penanaman pohon ini menandai revitalisasi hulu Sungai Citarum yang ada dalam program Citarum Harum.
Seremonial sekali lagi, karena ini adalah pekerjaan besar, mungkin insya Allah akan bisa diselesaikan dalam waktu 7 tahun. Tetapi bukan hanya di hulunya saja, tetapi juga di tengahnya dan nanti di hilirnya. Usai menanam pohon, Jokowi juga meninjau rumah yang nantinya akan dijadikan sebagai rumah pengganti untuk warga yang tinggal di bantaran Sungai Citarum.
Kedatangan Jokowi pun disambut antusias oleh masyarakat.
Tanggapannya dengan
Harapannya baik sekali, senang ya.
Harapannya semoga ya menjadi penghijauan berhasil di daerah sini, tidak menjadikannya banjir gitu. Di daerah sini, Bu ya.
Masyarakat antusias banget.
Karena mungkin udah beberapa puluh tahun di sini hutannya gundul.
Sekarang ada penghijauan dari pemerintah.
Alhamdulillah masyarakat mengucapkan banyak terima kasih kepada Pak Jokowi.
Citarum yang merupakan sungai terpanjang di Jawa Barat ini mendapatkan predikat sebagai salah satu sungai paling tercemar di dunia.
Oleh organisasi nirlaba asal Amerika, Blacksmith Institute.
Dalam laporannya, lebih dari 500.000 orang terkena dampak langsung Sungai Citarum.
Franky Wijaya, Kabupaten Bandung.